Karena puasa adalah kewajiban, maka mereka tetap lakukan. Fahim tuh?
Ini Ustadz Musa ngabarin kalau Ustadz Musa sama Pak D itu lagi di rumah sakit.
Ya Allah Ustazah, itu Pakde ngapa sampai dibawa ke rumah sakit?
Emangnya sakit apaan Ustazah? Ya Allah.
Saya sampai kagak tahu begini Ustazah.
Masya Allah, bukan. Tenang dulu, tenang, tenang, tenang.
Bukan Pak D yang sakit dan bukan Pak D yang masuk rumah sakit.
Tapi Pak D, Ustadz Musa sama Pak Srikiti itu lagi nganterin Naya ke rumah sakit karena dia lagi sakit. Kita doakan yang terbaik aja ya.
Ya, jadi bukan Pakde yang sakit.
Maksudnya Naya, anak kampung sebelah yang sakit.
Ustazah, by the way, anyway, busway, ini kita kapan sih Ustazah sahurnya? Nanti
Misalnya keburu imsak terus azan, kita nggak keburu deh sahurnya.
Ya, Ustazah, Ustazah tahu gak sih Utami itu udah lapar ya Ustazah. Itu keroncongan perutnya.
Iya, sabar, sabar. Rasulullah itu mengajarkan kepada kita untuk mengakhirkan sahur dan menyegerakan berbuka.
Jadi sunahnya kita sahur itu menjelang azan subuh, ya.
Yaudah, sekarang kita makannya jangan lupa berdoa yuk.
Allahumma barik lana fima rozak.
Ya, silahkan dimakan santapan sahur kalian.
Jangan lupa dihabisin makanannya ya.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Ismail, kamu boleh ke sini.
Perhatiannya sebentar ya.
Nah, bagi kalian yang belum kenal dengan anak ini.
Ini adalah namanya Ismail.
Nah, Ismail ini adalah salah satu santriwan baru di Pondok Pesantren Kunanta.
Yang asalnya dari Surabaya.
Nah, Ustadz berharap banget sama kalian semua.
Untuk mau berteman dengan baik dan menerima Ismail dengan baik ya.
Ismail ini adalah salah satu anak.
Kita semua juga jauh kok dari keluarga sama orang tua.
Kita di sini tuh untuk membuat bangga orang tua kita.
Jadi kita di sini belajar agama dengan sungguh-sungguh.
Biar jadi anak yang soleh.
Tenang aja kok.
Oh juga kayak gitu.
Yo, makasih yo teman-teman.
Kalian ini dari mana aja? Kenapa baru datang ke ruangan makan untuk santapan sahur?
Oh, gini Pak Ustadz.
Ya biasa, Pak Ustadz.
Pak Ustadz macam gak tahu aja Pak Ustadz si Sobri.
Sobri itu orang yang paling susah banget dibangunin di pesantren Kunanta.
Pak Ustadz. Ya, jadi kita nungguin si Sobri bangun, Pak Ustadz. Iya, Pak Ustadz, bener banget tuh, Pak Ustadz.
Itu namanya sungguh susah bangun. Eh, Lukman. Ya Pak Ustadz, namanya juga pelor. Apaan tuh pelor?
Nempel dikit juga udah molor di bantal. Ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Santriwan santriwati Kunanta yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Puasa.
Kita lakukan ini sebenarnya sangat ringan dan tidak memberatkan dibanding dengan puasa.
Yang disyariatkan ke nabi-nabi sebelum kita. Tengoklah Nabi Daud, sehari puasa, sehari tidak.
Zaman Nabi dulu, sahabat Rasulullah ketika perang pertama dalam Islam, perang yang sangat berat, yaitu
Perang Badar itu dilaksanakan, dilakukan pada bulan Ramadan. Mereka berpuasa.
Di tengah terik matahari yang panas.
Mengingat karena puasa adalah kewajiban, maka mereka tetap lakukan. Fahim tuh?
Saya hadir, saya hadir. Sobri hadir, Sobri hadir. Sobri hadir. Ya, ayo. Semuanya tenang, tenang, tenang, tenang, tenang. Jangan tertawa berlebihan ya. Tidak boleh ada yang berisik.
Karena Ustadz Muhtar belum selesai ceramahnya, ya. Dan Sobri, Sobri, kamu tuh kok ngantuk terus sih, Sobri?
Ya udah, mendingan sekarang kalau kamu ngantuk, kamu ke tempat wudhu terus cuci muka ya.
Udah sampai? Oh, positif ya demam darah ya? Oh, yaudah. Mudah-mudahan cepat sembuh dah ya.
Pak Satpam, itu bagaimana ya kabar Pade Ustadz Musa sama Ayang Bulbul? Ya Allah, udah pulang apa belum ya?
Ini barusan saya habis telepon, lagi diperiksa dulu. Apanya yang lagi diperiksa? Assalamualaikum.
Pak RT ngapain kemari? Begini, Pok, saya mau numpang.
Ya Allah, kesianan banget itu keluarganya.
Ya Allah, Pak.
Pak, saya kagak tega banget dengernya, Pak. Pak.
Siapa, Pak, yang meninggal?
Siapa tahu kita kenal. Ya Allah.
Emang apa itu dia bisa meninggal?
Sakit apa kecelakaan?
Ya Allah, emang umurnya berapa tahun?
Bukannya ada yang meninggal.
Saya tadi tuh mendapat informasi dari Pak Riki sama Bu Wanda.
Yang katanya anaknya sakit demam berdarah.
Jadi nanti siang itu akan diadakan fogging.
Penyemprotan semua nyamuk yang ada di sini.
Pak RT, Pak RT ngapa kagak ngomong dari tadi?
Ngomong yang bener, yang jelas.
Ya dari tadi kan saya kan sudah ngomong, Pok.
Ngomongnya kayak begitu.
Kan kalau saya ngomong, kalau Pak RT ngomong kan jadi tuh terjadi jelas.
Jadinya saya tahu.
Mas, mas, mas, ke dalam aja, Mas.
Yaudah dah kalau begitu, RT saya anterin ke dalam ya. Oh iya.
Dulu, Pak, dulu, Pak. Iya.
Udah Pak RT, Positai.
Kalau begitu saya ke dalam dulu nganterin Pak RT.
Untungnya masjid banyak manfaatnya.
Ah, ke pasar dulu dah. Ah.
Kan mau ke pasar Pak Satpam.
Ngapa dikunci sih gerbangnya, ini kagak bisa keluar.
Ustaz, wal afu minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bagi anak-anak yang
Ya, jangan rebutan, tertib antri ya. Fahim tuh? Tunggu, tunggu, tunggu. Teman-teman, duduk dulu, duduk dulu. Sebelum kalian
Ngumpulin agenda Ramadannya, mendingan kalian ngumpulin di aku aja biar nggak berebutan.
Caranya gimana? Kan? Oke. Udah, dimulai dari Aku. Siapa? Apaan sih? Ini buku aku. Ah, tuh kan taruhnya di bawah. Nggak mau ah. Kalau sama kamu pasti ditaruhnya di paling bawah. Nanti dicek.
Lama lagi. Orang bener, aku duluan. Habis itu Asun, habis itu Ismail. Bilang aja itu sifat kamu yang curang. Ya sorry ya, aku mau curang. Ini bulan.
Suci Ramadan. Mana pernah aku kayak gitu. Udah cukup. Haikal, Sobri, astagfirullahalazim.
Dia lagi. Awas saja, aku akan kerjain nanti.
Butet, tolongin Ustazah ya, kamu kumpulin buku teman-teman kamu untuk nanti ditandatanganin.
Nah, tinggal si Amalia Najwa Utami. Najwa, Utami, buku kalian mana? Kalian buku mana?
Nanti aja Butet.
Kupu-kupunya banyak banget. Cantik-cantik lagi kayak Incis dia.
Biasanya orang profesional yang bisa ngambilnya. Lah lah lah. Oh. Aduh. Wah. Aduh, kalian itu.
Berisik banget sih, cuma nyamuk doang, lebay.
Bye deh kalian.
Ya raksasa.
Nama raksasa gimana?
Di sini.
Mana? Mana?
Bukan.
Ternyata kau itu tertidur ya?